Sekarang kita butuhin itu doa buat Bene. Kalau nggak ada yang mau kehadiran saya di sini, Yus, nggak apa-apa saya pergi. Andre, sayang, sini sayang. Andre, Andre, sini sayang. Andre, sayang, sini, sini, sini. Aduh, hati-hati, ayo sayang. Aduh, berat banget ya, sakit ya. Sini, sini ya, jagoannya nggak boleh nangis. Aduh, ya tuh, nggak boleh nangis ya.
Sayang ya, kalau nenek cucunya jagoan ini nggak boleh nangis. Makanya, Andre, sekarang kita berdoa ya. Supaya nenek kuat menghadapi
Semua ini supaya nenek bisa kuat.
Sama kuatnya seperti waktu dia melindungi kamu.
Aku tahu nenek itu nggak muda lagi.
Cuma nenek masih kuat.
Nenek pasti kuat.
Karena dari dulu nenek selalu kuat.
Nenek pasti bisa hadapin cobaan ini, Nek.
Dia pasti kuat.
Ini aku, Andre.
Nenek udah sadar.
Nenek udah saatnya.
Dokter!
Dokter!
ini satria nek
Mama, Ma jawab.
Nenek, ini Satria, Nek. Ini Satria, Nek. Mama bisa dengar Tanti.
Widya terkena.
Penyakit stroke yang sangat parah.
Ototnya tidak dapat berfungsi kembali seperti semula.
Tapi saya akan usahakan dengan jalan terapi.
Supaya otak dan ototnya bisa berfungsi kembali.
Untuk sementara waktu kita memang harus bersabar.
Dia bisa melihat dan dia bisa mendengarkan suara kita.
Tapi dia tidak dapat berinteraksi.
Kecuali dengan jalan menggoyangkan kepala atau menganggukkan kepala.
Kamu puas? Kamu senang kalau mama kayak begini? Iya.
Senang, Tanti, senang.
Kenapa nggak bikin Mama mati aja?
Kalian nanti.
kamu punya perasaan
kamu bisa selangis
kamu bisa selangis
Tanti.
Perasaan.
Nggak usah sok nangis.
Gak usah sok baik.
Nggak usah sok suci.
Nenek begitu gara-gara.
Udah. Nggak usah sok bela.
Andre.
Dok.
Insya Allah, Bu, saya akan berusaha menyembuhkan ibu Anda.
Emosi.
Kamu boleh marah sama saya terserah.

bisa lagi dipermausi makin sakit kepala
Teriak. Kasihan nenek. Sekarang kita butuhin.
Itu doa buat Nenek. Kalau nggak.
sedih yang buat mama

Heh, kemarin-kemarin pura-pura baik, udah gitu pura-pura nangis tadi.
Sekarang pura-pura pingsan, besok apa? Pura-pura mati.
Udah. Acting enak. Udah.
Kecil, aktingnya kecil.
Jadi udah gak efek.
Sekolah acting nggak lulus, kayak gitu tuh.
Ibu Anda stres.
Dia terlalu banyak pikiran.
tapi pandri tidak perlu khawatir
Saya akan berikan resep buat ibu.
Enggak, Andre, aku di sini aja.
Kasihan tante kalau sadar nggak ada yang nemenin.
Sebentar ya.
Tante udah sadar?
Kamu jangan sentuh saya.
Kamu ngapain di sini? Saya nggak butuh kamu di sini.
Dewi di sini nemenin Tante. Tante mau minum?
Mau apa aja tinggal bilang sama Dewi ya.
Kamu tahu apa yang saya mau?
Tante mau ke mana?
tante masih lama sih ya allah

Andre dan Dewi. Saya
Nggak mau punya menantu seperti.
Dewi. Dan sampai kapan
Pun saya tidak akan.
Pernah menerima dia dalam.
Keluarga saya.
Asal ibu tahu aja. Emang ibu pikir
Saya sudi jadi
Sama ibu. Dari awal saya yang sangat melarang.
Hubungan Dewi sama Andre.
Kalau bukan karena Andre yang mengejar-ngejar anak saya.
Saya nggak akan pernah memberikan restu asal ibu tahu itu.